Sepekan terakhir panggung politik tanah air diramaikan dengan safari politik dan pertemuan para tokoh.
Yang kemudian dikaitkan ini kuat dengan hasrat di 2024.
Sejumlah nama kian gencar bergerilya, sementara partai politik pun sudah mulai mengerucutkan sosok yang akan diusungnya di 2024.
Apakah dasar bangunan koalisi mulai terlihat, terbaca saat ini?
Siapa calon yang memiliki peluang kuat di tahun 2020.
Kita akan membacanya dari luar bersama dengan para pakar pada malam hari ini.
Ada Mas Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia.
Mas Burhan, selamat malam.
Baik, kabar baik ya Mas Burhan?
Dan juga ada Kang Gun Gun Herianto, Direktur Eksekutif The Political Literacy.
Selamat malam Kang Gunggun, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik. Ya.
Selamat malam, Mas Burhan.
Kang Gunggun dan juga Mas Burhan, selalu menarik kalau kita mencermati.
Memperhatikan gerak gerik para aktor politik.
Apalagi sepekan belakangan yang cukup mendapatkan sorotan publik dan juga media.
Karena ada safari politik, ada pertemuan, ada partai yang sudah mulai mengerucutkan nama.
Saya mau ke Mas Burhan terlebih dahulu.
Di survei beberapa waktu yang lalu juga sudah mulai ada tiga nama ya Mas ya.
Yang memang ini masih ada di survei teratas lah.
Pak Ganjar, Pak Anies dan juga.
Pak Prabowo meskipun masih angkanya ini masih berfluktuasi.
Nah, dari survei survei yang dilakukan Mas Burhan ini,
Sebetulnya apakah memang sudah mulai terlihat, terbaca?
Memang tiga inikah yang memang cukup punya peluang yang sangat besar di 2024?
Ya, jadi kita cukup rutin melakukan survei opini publik untuk men-tracking preferensi pemilih.
Dan dari data yang kita lakukan sejak 2019 sampai sekarang.
Itu tidak ada perubahan berarti.
Kecuali Ganjar sekarang sedikit di atas suara Pak Prabowo.
Tetapi tiga yang lain, yaitu Ganjar, Prabowo, dan Anies Baswedan, top 3.
Jadi secara umum tidak ada perubahan berarti.
Bahkan perbedaan Ganjar dan Prabowo juga dalam.
Nama-nama yang lain tidak muncul.
Setidaknya masih bertengger di papan tengah, tidak menimbulkan kejutan baru.
Dan kalau misalnya tidak ada perubahan berarti sampai 2 tahun ke depan.
Kemungkinan tiga nama ini yang jadi front runner.
Jadi pertanyaannya, apakah mungkin ada nama selain Ganjar, Prabowo, dan Anies?
Kalau dari sisi voting behavior itu tidak mudah.
Muncul bagi.
Calon kuat, apalagi dalam waktu kurang lebih sekitar 2 tahun.
Jadi apalagi popularitas nama-nama yang lain juga sudah cukup lumayan.
Jadi kalau tidak ada tsunami politik, itu perubahan tiga nama di peringkat teratas tadi.
Kemungkinan tidak akan menimbulkan kejutan baru.
Antara nama-nama di luar dari Prabowo, Ganjar, dan Anies.
Oke, Mas Burhan, secara voting behavior tidak mudah di luar nama-nama tiga ini.
Kecuali ada tsunami politik.
Apa yang membuat secara voting behaviornya tidak mudah?
Bukankah kemudian juga nama nama yang lain yang di papan tengah?
Yang tadi Mas Burhan juga sebutkan.
Juga nama nama yang cukup populer yang dikenal oleh publik.
Yang juga punya posisi strategis di level menteri.
Gubernur atau mungkin ketua umum partai politik.
Ya, justru ketika mereka sudah dikenal.
Bahkan trennya menurun.
Itu justru malah menjadi bencana elektoral.
Itu justru malah merugikan.
Jadi lebih mudah menaikkan elektabilitas dari tingkat popularitas yang kecil.
Mengubah sikap orang yang awalnya tidak positif menjadi positif.
Kalau orang yang sudah dikenal.
Ruang peningkatan elektabilitasnya ya dari sisi popularitas saja.
Tetapi masalahnya adalah.
Banyak nama yang sudah mulai dikenal publik.
Tapi elektabilitasnya kecil.
Nah, pertanyaannya kenapa?
Nah, saya menduga nama-nama tadi.
Hanya orang seperti Ridwan Kamil.
Ridwan Kamil itu menjadi kepala daerah di wilayah yang diperbutkan banyak nama besar.
Prabowo Subianto cukup lumayan di Jawa Barat.
Anies Baswedan cukup lumayan.
Termasuk juga Sandiaga Uno.
Kemudian nama seperti Hovifa.
Hovifah ini sebagai gubernur.
Tapi elektabilitas sebagai capres kecil.
Jadi banyak orang.
Menempatkan Mbak Hovifah bukan sebagai calon presiden.
Tapi calon wakil presiden.
Jadi ada nama-nama yang populer.
Tetapi tidak ditempatkan sebagai capres.
Tapi sebagai cawapres.
Itu sejauh ini baru.
Menempatkan tiga nama.
Yang dianggap punya posisi sebagai.
Di luar itu posisinya itu.
Diproyeksikan sebagai orang nomor dua.
Nah, itu yang menjelaskan mengapa.
Banyak nama yang populer.
Tetapi elektabilitas sebagai capresnya.
Itu tidak terlalu kompetitif.
Bahkan cenderung turun.
Orang seperti AHY.
Orang seperti Mas Sandi.
Orang seperti Ridwan Kamil.
Trennya itu turun sebagai capres.
Tetapi ketika disimulasikan sebagai cawapres.
Ideal oleh publik.
Itu mereka termasuk top five.
Yang dianggap Mas Sandi misalnya.
Itu peringkat pertama itu.
Tanya siapa cawapres publik.
Sandiaga Uno nomor satu.
Jadi lagi-lagi ada orang yang
Positioningnya di mata publik.
sebagai orang nomor dua.
nah orang yang dianggap posisionenya
Itu sejauh ini baru mengerucut ketiga nama.
Oke, jadi kalau tidak ada tsunami politik.
Paling kuat untuk kandidat capres di

Yang tadi disampaikan oleh Mas Burhan.
Juga nama nama yang diproyeksikan.
Menjadi posisi cawapres.
Tapi Kang Gunggun sendiri melihat.
Pertemuan demi pertemuan.
AHY dengan Erlangga Hartarto.
Safari politiknya Pak Prabowo.
Yang masih berlangsung.
Kemudian juga Nasdem.
Yang sudah mulai mengerucutkan nama.
Ini apa yang kemudian bisa kita baca?
Apakah memang sudah mulai
Tangga tangga ke 2024 itu ditapaki.
Atau sudah mulai terbaca juga oleh publik?
Ya memang nama nama itu yang.
Yang melakukan safari politik.
Yang punya peluang besar di 2024?
Apa yang mereka lakukan ini adalah bagian dari.
Strategi komunikasi politik ya.
Dalam menghadapi 2024 ya.
Bisa berbeda-beda dalam konteks strategi.
Kalau kita baca Pak Prabowo Subianto.
Itu titik tekannya lebih menekankan pada.
Pada orang kunci dan halayak kunci.
Contoh misalnya kemarin kan.
Bagaimana Pak Prabowo bertemu dengan Pak Jokowi.
Dengan Bu Mega.
Kemudian dengan kantong-kantong Nahdiyin ya.
Ke Rembang begitu ya.
Bertemu dengan Gus Kikin.
Dan lain-lain begitu ya.
Kemudian juga bertemu dengan simbol kultural.
Seperti Pak Sri Sultan Hamengkubuwono.
Bagian menurut saya adalah kerja komunikasi politik.
Basisnya adalah public relations politik.
Kemudian kalau Partai Nasdem.
Itu saya lihat titik poinnya lebih pada.
Publisitas politik dengan pendekatan hype ya.
Contoh misalnya akan menyediakan panggung.
Megah besok 15-17 Juni.
Seingat saya dengan Rakernas.
Dan di situ akan ada pengerucutan beberapa nama menjadi tiga nama.
Dan itu tentu akan melibatkan yang disebut dengan.
Resonansi atau gaung dari nama itu.
Terutama misalnya untuk mengerek ya.
Strategi strategi lain yang tentu akan dieksekusi oleh Partai Nasdem.
Kemudian AHY itu.
Dan saya lihat sudah mulai melakukan push marketing ya.
Pendekatan pemasaran politik ke basis konstituen langsung.
Bertemu misalnya kemarin ke Safari Ramadan di Tapal Kuda ya.
Ke Jember ya kan, kemudian ke Lumajang.
Saya lihat pergerakannya langsung ke basis-basis konstituen.
Dan tentu juga ada pendekatan lain ya.
Marketingnya juga dilakukan ya.
Kemudian pas marketingnya.
Tetapi saya lihat yang paling dominan kemarin di Safari Ramadan itu adalah.
Pendekatan push marketing atau ke basis pemilih.
Nah, ini saya lihat.
Bagaimanapun adalah pergerakan aktor dalam konteks tahap satu yang disebut dengan
Dan Mas Reinhardt tahu persis bahwa.
Setelah tahap pemunculan itu.
Tentu dibutuhkan yang disebut adalah legitimasi.
Mas Burhan mungkin sering disebut sebagai public acceptance ya.
Bagaimana misalnya legitimasi di publik dalam konteks survei survei opini publik.
Kemudian juga legitimasi dari partai politik.
Yang punya kursi untuk mengusung, bukan hanya mendukung begitu.
Ini karena terkait dengan presidensial threshold.
Ya, kemudian baru tahap ketiga conviction.
Kemudian ini sudah masuk di tahapan setelah kandidasi ya.
Bagaimana misalnya memasarkan si figur itu pada basis basis pemilih potensial.
Dari peta geografis, psikografis gitu ya.
Dan demografis dan lain-lain.
Bagaimana pemilih itu mempertimbangkan figur.
Baru kemudian nanti terhubung dengan aspek pemilihan di hari H.
Jadi ini masih panjang, tetapi meskipun masih panjang.
Menurut saya konstelasinya akan dipengaruhi tiga hal ya.
Pertama itu siapa figur ya yang diusung nanti.
Tetapi bukan hanya figur, menurut saya ada faktor kedua yang menentukan.
Itu soal konstelasi internal dan eksternal partai politik.
Di internal contoh misalnya apakah Ganjar bisa nyalon dari PD Perjuangan.
Atau misalnya diambil Partai Nasdem.
Berarti itu konstelasinya antara PDIP dengan Partai Nasdem.
Dan itu akan aksi reaksi.
Atau misalnya justru misalnya skema Prabowo Puan.
Yang kemudian akhirnya jadi dieksekusi.
Itu namanya konstelasi internal dan eksternal yang tidak bisa dinafikan.
Yang ketiga yaitu tadi bicara soal legitimasi.
Apakah kemudian munculan figur si A, si B, si C itu.
Kemudian mendapatkan penerimaan publik atau tidak.
Sehingga kemudian layak dinegosiasikan dalam konteks komunikasi.
Di proses kandidasi akhir.
Ya mungkin nanti di awal atau pertengahan.
Oke, jadi apa yang para tokoh, para aktor politik ini lakukan.
Adalah sebuah strategi berbeda-beda tadi ya.
Penjabarannya Kang Gunggun ada yang mendekati khalayak kunci.
Ada yang kemudian untuk publisitas politik.
Ada yang push marketing dan beberapa hal yang lain.
Nah, Mas Burhan, mengapa kemudian menjadi penting?
Kalau Anda melihatnya manuver ini atau strategi ini.
Mulai dilakukan oleh para tokoh.
Mulai dari sekarang memanfaatkan momen apa pun.
Termasuk juga momen Idul Fitri.
Kalau kita lihat dari pola yang dilakukan oleh para bakal calon ini.
Atau para tokoh politik ini, Mas Burhan?
Ya, mengapa penting dilakukan? Pertama,
Tidak ada calon presiden yang dominan.
Jadi kalau kita lihat data tren yang kami rilis over time.
Kita menemukan tidak ada calon satupun.
Yang unggul dengan selisih signifikan.
Jadi kalau pemilu diadakan hari ini,
Itu sudah pasti masuk ke putaran.
Sesuai dengan syarat konstitusi.
Nah, karenanya menggalang dukungan dari banyak pihak menjadi krusial.
Karena tadi dalam rangka membungkus kemenangan sesegera mungkin.
Tanpa harus memasuki periode putaran kedua.
Nah, alasan yang kedua mengapa penting.
Karena dari 9 partai yang lolos.
Parliamentary threshold hasil pemilu 2019.
Itu cuma ada satu partai yang bisa calonkan capres cawapres.
Tanpa harus koalisi dengan partai lain.
Yaitu PDI Perjuangan.
Di luar itu, termasuk Gerindra sekalipun.
Itu harus berkoalisi dengan partai lain.
Tadi Kang Gunggun menyebut dengan istilah presidensial threshold.
Jadi dua hal ini nih yang menyebabkan.
Mengapa banyak calon sudah bergerilya jauh-jauh hari.
Selain lagi yang saya ingin tambahkan adalah.
Pemilu kita itu tidak didasarkan pada perbedaan.
Atau diferensiasi ideologis dan programatik.
Jadi tidak ada perbedaan yang tajam dari sisi isu ekonomi politik.
Jadi yang muncul adalah gimmick.
Yang populer adalah.
Bagaimana meningkatkan popularitas dan elektabilitas.
Tanpa menegaskan perbedaan konseptual dan programatik antar calon.
Nah, pada titik itu antar calon, antar pemimpin.
Tanpa melihat apakah koalisinya itu.
Betul betul merepresentasikan perbedaan ideologis partainya atau tidak.
Betul-betul beyond urusan itu.
Nah, ini yang menyebabkan manuvernya menjadi sangat liar.
Satu calon bisa ketemu dengan calon yang lain.
Tetapi kemudian bisa duduk satu meja untuk membicarakan.
Rencana pernikahan bersama di 2024.
Jadi ini yang menandai.
Ya, Orde Baru sampai sekarang.
Yang mengakibatkan tidak ada perbedaan tajam.
Antara mereka yang ada di oposisi dengan mereka yang ada di koalisi.
Dan kita memiliki bahasa yang sama.
Untuk menjalin koalisi transaksionalnya.
Nah, Kang Gunggun bicara soal koalisi.
Dari pertemuan-pertemuan itu kita lihat.
Safari politiknya Pak Prabowo ke rumahnya Bu Mega.
Pertemuan AHY dengan Pak Erlangga.
Dan juga pertemuan yang lain.
Apakah sebenarnya kita sudah bisa mulai membaca ya?
Mulai melihat bahwa.
Sudah terlihat arah arah koalisinya akan seperti apa.
Atau sekali lagi sebetulnya ini masih cukup cair.
Jadi apa yang dilakukan oleh para elit ini.
Adalah masih sebatas.
Masih menyaring atau mencari teman-teman.
Yang bisa diajak berkoalisi.
Tapi dijawabkan nanti, Kang.
Kami break dulu.
Kita akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita masih membahas soal manuver elit politik.
dan juga khasraf dua ribu dua puluh empat
Saya ke Kang Gunggun sekarang.
Kang Gunggun, apakah dari pertemuan-pertemuan
Yang terjadi sepekan terakhir atau mungkin beberapa waktu belakangan.
Kedekatan yang ditunjukkan oleh para elit ini.
Sudah menjadi sinyal atau kita bisa sudah melihat bahwa.
Arah koalisinya akan ke mana?
Atau sekali lagi ini masih belum cukup untuk kita simpulkan.
Kira kira akan seperti apa konfigurasi koalisi.
Ya, menurut saya masih sangat cair ya.
Konfigurasinya masih bisa berubah.
Seiring dengan dinamika yang terjadi.
Terutama dalam tahun ini dan mungkin awal tahun depan ya.
Jadi pertama itu menurut saya akan sangat ditentukan.
Oleh skema ya keuntungan yang mungkin diperoleh.
Oleh partai-partai, terutama dalam konteks negosiasi politik.
Ya, antar kekuatan, Mas Reinhardt.
Tadi Mas Burhan misalnya bicara soal politik transaksional.
Ya, itu memang kerap kali juga menjadi faktor yang harus dibaca. Itu yang.
Mungkin kalau kita lihat misalnya salah satu faktor.
Yang juga menentukan dalam penentuan skema capres cawapres itu.
Biaya masuk gelanggang pertarungan yang.
Dan itu sering kali menjadi barrier ya bagi sebagian orang.
Untuk kemudian melaju, kemudian menjadi kandidat.
Yang diusung oleh partai atau gabungan partai politik.
Kemudian yang ketiga tentu adalah konteks dinamika figurnya itu sendiri ya.
Apakah misalnya punya mendekati proses injury time pengusungan itu.
Misalnya punya masalah atau tidak yang kemudian tadi diistilahkan.
Misalnya tsunami politik atau mungkin huru hara politik.
Atau mungkin tercedera.
jadi itu adalah yang menyerahinya citra dan reputasi politik ya
Yang kemudian mengakibatkan misalnya pola yang berubah ya.
Yang kemudian dievaluasi oleh partai untuk kemudian tidak jadi.
Atau mungkin juga ada the best alternatif untuk kemudian dimajukan.
Jadi menurut saya Mas Reinhardt masih sangat cair ya.
Kalau misalnya ada beberapa figur yang dianggap misalnya taruhlah bisa melaju tadi.
Misalnya Mas Burhan sebut PDI Perjuangan bisa mengusung sendirian.
Dengan 128 kursi saya ingat saya ya, dari total 500.
Artinya itu bisa apa namanya bisa melaju dalam konteks.
Entah itu mengajukan nama Puan atau nama Ganjar ya sebagai capres.
Tetapi yang jelas PDIP bisa.
mengajukan satu calon tuh.
seperti itu bisa mengajukan satu calon
Kalau misalnya kemudian komunikasi politik dengan Gerindra sebut aja.
Kemudian bisa sampai pada yang disebutkan mutual understanding.
Dalam konteks skema skema ke depan, ya tentu ini menjadi keuntungan tersendiri ya.
Bagi partai PD Perjuangan karena bisa kemudian bersama sama dengan Gerindra.
Sebut aja misalnya taruhlah Pak Prabowo dengan Puan.
Perolehan suara di 2019.
Ya kan ini artinya menjadi modal politik.
Nah, kalau kemudian saya membaca Nasdem bisa memosisikan sebagai.
Dinamisator ya dalam konteks konstelasi dua ribu.
Terlebih kalau dia kemudian memunculkan nama figur.
Seperti tradisi sebelumnya, lebih awal dibanding partai partai lain.
Sebut aja misalnya 15 sampai 17 di Rakernas dia sounding satu di antara tiga nama.
Ya, the big three gitu ya, untuk kemudian dinegosiasikan dengan kekuatan lain.
Entah itu dengan PAN, entah dengan P3, entah itu dengan PKS.
Itu kalau kemudian itu bisa menjadi satu skema koalisi.
Dari suara sah nasional 2019.
Artinya dia juga memungkinkan untuk jadi satu paket. Tinggal kemudian kita membaca misalnya.
Gerakan aktor dinamisator ketiganya siapa?
Apakah itu dimainkan oleh Golkar dan Partai Demokrat misalnya?
Kalau misalnya pertemuan-pertemuan itu mengerucut pada pemahaman bersama.
Dan keuntungan bersama, ya saya pikir bisa saja kemudian apa namanya Golkar.
Memainkan peran mengonsolidasikan kekuatan poros ketiga begitu.
Jadi menurut saya sih masih sangat sangat cair dan apa yang saya ulas barusan bisa.
Ya sangat mungkin berubah ya.
Seiring dengan dinamika internal dan eksternal partai.
Itu yang pertama, kemudian yang kedua dinamika figur ya.
Apakah kemudian muncul hal hal yang kemudian tidak dikehendaki begitu yang menyebabkan.
Misalnya apa namanya tiket pencapresan itu berubah.
Atau kemudian yang ketiga misalnya bagaimana mengonsolidasikan kekuatan ekonomi.
Di balik pencapresan itu, karena sering kali itu juga menjadi invisible hand yang bisa.
Kemudian menentukan dalam konteks misalnya proses.
Oke, oke. Tapi Kang Gunggun apakah melihat artinya setelah ini tidak hanya kemudian
Hanya di momen Idul Fitri saja. Safari itu, gerilya itu baik yang secara ditunjukkan.
Dan tidak ditunjukkan gitu ya kepada publik, memang akan terus berlangsung ya kan?
Sepanjang tahun 2022 ini katakanlah begitu.
Betul, saya melihat akan makin intens ya di akhir dua ribu.
Mungkin pertengahan sampai akhir 2022 dan memuncak di 2024.
Ya, yang jelas menurut saya 2023 itu mulai peta akan apa namanya sangat-sangat bisa kita katakan.
Berada dalam posisi konsolidatif ya. Kenapa? Karena kan terhubung dengan pengusungan resmi nanti di KPU begitu.
Oke, Mas Burhan, bagaimana melihat nama-nama tidak hanya kemudian yang disebutkan sebagai capres,
Tapi juga muncul skema skema penjodohan dalam tanda kutip Prabowo Puankah, Anies Ahaye atau Ganjar dan yang lain begitu.
Nah, Anda melihat bahwa memang itu sudah mulai ada pencocokan seperti itu atau bagaimana?
Ya, terutama sejak akhir 2021 sudah mulai ada upaya penjajakan siapa yang dianggap tepat sebagai pendamping.
Survei-survei juga sudah mulai menunjukkan simulasi pasangan dan hanya survei, tetapi kalau kita lihat manuver para elit juga menunjukkan kesan ke arah sana.
Misalnya Pak Prabowo datang ke Jogja menemui Jokowi di Istana Jogja, dia balik lagi ke Jakarta, ketemu dengan Ibu Mega, dia sempat juga bersilaturahmi dengan Ibu Hovifah.
Itu bahasa simbolik ya.
Ketemu dengan Hovifah Indar Parawangsa, menunjukkan Pak Prabowo memasukkan nama Ibu Hovifah sebagai salah satu kandidat kuat pasangannya di 2024.
Jadi penjajakannya dimulai sedini mungkin.
Pertama karena Pak Prabowo butuhkan dukungan kuat, utama di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Dan berasal dari tokoh yang punya asosiasi dengan NU.
Jadi dua kali mencalonkan diri ya, Pak Prabowo belum pernah menggandeng NU.
Kesempatan terbesar Pak Prabowo menang di 2014 waktu itu jika Pak Prabowo menggandeng Mahfud MD.
Tetapi kan tidak terjadi pada dua provinsi terbesar di Indonesia, itu Jawa Tengah dan Jawa Timur adalah kandang NU.
Dan tidak ada capres yang bisa menang dalam sejarah pemilu presiden.
Secara langsung Indonesia tanpa memenangkan Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Itu satu kondisi yang menunjukkan betapa para elit sudah mulai meminang-minang siapa calon wakilnya.
Nah, masalahnya buat Pak Prabowo jauh lebih mudah.
Karena Pak Prabowo adalah ketua umum Partai Gerindra yang perolehan suaranya cukup signifikan.
Dan hanya perlu satu partai, kecuali P3 ya.
Tapi kalau Gerindra dengan P3 memang tidak cukup.
Tapi poin saya, dibanding Ganjar dan Anies, Pak Prabowo tiketnya itu sudah 3/4.
Anies dan Ganjar meskipun elektabilitasnya tinggi, itu tiketnya masih di awang-awang.
Karena keduanya, apalagi Anies bukan orang partai.
Ganjar orang partai tapi tidak memiliki remote control.
Jadi pada titik itu nasibnya memang ditentukan bukan hanya oleh elektabilitas semata.
Tetapi juga oleh pinangan partai politik.
Nah, sejauh ini tentu partai partai politik wait and see melihat konstelasi depan ya.
Itu mereka akan memprioritaskan kadernya terlebih dahulu.
Tetapi kalau kadernya tidak kompetitif, tidak punya selling point untuk memenangkan.
2024, saya yakin berdasarkan tradisi sebelumnya.
Calon yang bahkan tidak punya kekuatan partai politik sekalipun.
Tetapi punya elektabilitas menjulang itu akan didekati oleh partai partai.
Oke, Mas Burhan terakhir.
Tadi Kang Gun mengatakan ke depan intensitas itu akan mungkin akan semakin tinggi dilakukan oleh para elit politik ini.
Kalau kemudian kita berbalik lagi ke survei ke depan ini ya, Mas Burhan.
Faktor apa yang mempengaruhi naik turunnya survei?
Sekarang ini kalau oke lah tiganya, tiga teratas sudah terlihat.
Tapi faktor apa yang paling mempengaruhi naik turunnya survei karena belum ada yang capres atau kandidat yang kuat kan ya sebenarnya di 2024 ini.
Ya, saya pernah tulis di ISEAS, karena politik kita berbasis non ideologis.
Tapi berdasarkan personality centric.
Maka naik turunnya elektabilitas.
Itu juga didasarkan pada faktor personality.
Jadi faktor personality itu yang paling utama adalah tingkat popularitas.
Karena orang nggak mungkin memilih kalau tidak dikenal.
Nah, pertanyaannya bagaimana dengan mereka yang sudah populer dan elektabilitasnya cukup memadai.
Apakah mungkin ada penurunan elektabilitas?
Nah, tentu sangat mungkin, tapi lagi-lagi faktornya adalah berbasis personality.
Nah, pertanyaannya konkretnya apa personality itu?
Citra yang paling dianggap penting oleh pemilih di Indonesia adalah jujur, bersih dari korupsi.
Yang kedua adalah peduli atau empati terhadap rakyat.
Nah, kalau dua citra ini rusak atau tercidrai dalam beberapa waktu ke depan,
Mungkin saja terjadi penurunan elektabilitas.
Makanya kalau kita simak di media sosial.
Pertarungan antara para pendukung Ganjar, Anies, Pak Prabowo.
Itu pertarungan untuk satu, mengangkat citra calon yang mereka dukung.
Yang kedua, mendowngrade lawan atau mereka yang dianggap sebagai pesaing.
Terkait dengan dua isu tadi.
Entah itu dianggap kurang bersih, atau dianggap pernah punya kasus korupsi.
Atau dianggap kurang peduli.
Nah, itu hal-hal yang basis personality.
Nah, apalagi kalau misalnya memang ada isu serius terkait dengan kasus hukum.
Atau isu-isu yang berkaitan dengan moralitas.
Nah, itu potensial menurunkan elektabilitas.
Tapi kalau misalnya tidak cukup kuat.
Yang kait dengan isu personality.
Kemungkinan kita akan dapati tiga nama di top 3, big three.
Dalam beberapa bulan ke depan.
Jadi lagi-lagi sangat tergantung oleh konstelasi ke depan.
Apakah ada isu tsunami politik yang menggerogoti elektabilitas?
Terutama Ganjar, Prabowo, dan Anies.
Ataukah tidak ada.
Itu yang kita akan cek ke depan.
Sambil kita terus-terus mengamati ya.
Kang Gunggun sama saya.
Ada drama politik baru.
Yang.
Menghadirkan nama baru di luar dari Prabowo, Ganjar, dan
Oke, kita terus mengamati.
Tapi berarti sejauh ini proyeksinya masih besar kemungkinan.
Atau proyeksinya tiga kandidat lah ya di 2024.
Kira-kira begitu ya, Kang Gunggun dan juga Mas Burhan.
Gimana Mas Burhan, Kang Gunggun?
Oke, kita akan lihat.
Belum ada nama baru.
Saya tidak ingin menutup buru buru karena masih ada 2 tahun.
Makanya sebagai peneliti ya, Kang Gunggun atau saya kan.
Tidak boleh mengambil keputusan terlalu cepat.
Tidak boleh mendahului takdir.
Masih ada 2 tahun kita lihat apakah ada nama baru.
Ya, kita akan cek.
Setidaknya tiap survei kita punya 37 nama.
Yang selalu kita uji.
Siapa tahu ada nama lain yang muncul belakangan.
Ya, tanpa mendahului suratan takdir.
Kita tentu akan kembali.
Tensinya di mata publik. Oke.
Ada tambahan singkat, Kang Gunggun?
Ya, saya pikir memang faktor figur itu dalam konteks ke depan.
Akan sangat ditentukan oleh strategi komunikasi politik mereka.
Baik ke publik maupun ke partai politik.
Ada dua gaya dominan yang menurut saya akan sukses jelang 2024.
Pertama adalah equalitarian style.
Gaya yang kecenderungannya hangat, merangkul.
Dan mudah diterima oleh banyak kalangan termasuk masyarakat kelas bawah.
Dan yang kedua adalah destructing style.
Gaya komunikasi yang kecenderungannya runtut, teratur, rapih ya.
Well organized gitu, terorganisasi dengan baik.
Itu kita lihat misalnya sejak pemilu terbuka langsung ya 2004 lalu.
Pak SBY memenangi gaya itu dua kali.
Kemudian Pak Jokowi memenangi itu dua kali juga.
Dan itu menurut saya tipikal seperti itu dalam konteks konstelasi Indonesia.
Terlebih misalnya Indonesia dari sisi budaya komunikasi politik.
Itu high contact culture, budaya kontak tinggi.
Yang senang dengan harmoni itu akan sangat berpengaruh signifikan.
Contohnya seperti misalnya bagaimana Jokowi itu memosisikan diri.
Di tengah banyak sekali kompetitor dengan gaya khasnya.
Dan itu akan meningkatkan menurut saya elektabilitas si kandidat.
Dan akhirnya kemudian tidak ada partai yang kemudian akhirnya tidak bersedia.
Untuk kemudian mencalonkan dia ya.
Dan itu akan menurut saya menjadi juga sebuah apa namanya.
Pelajaran penting bagi siapa pun yang maju di
Menarik, kita akan terus amati Kang Gunggun dan juga Mas Burhan.
Dinamika ke depan akan seperti apa.
Tampaknya akan cukup intens dan juga semakin menarik.
Terima kasih banyak analisisnya Kang Gunggun Herianto dan juga Mas Burhanuddin Muhtadi.
Terima kasih, sangat menarik. Selamat malam.